Oh, tapi ya dari sekian masakan yang dimasak oleh bisnis catering tadi ada satu yang membuat saya salah fokus.
Selain opor, rendang. Nah.
Memang rendang itu gagal untuk tidak disukain gitu ya.
Selalu menjadi favorit makanan.
Karena memang banyak orang, bahkan orang makanan ini termasuk makanan yang difavoritkan di mancanegara gitu bagi orang-orang.
Makanan terlezat gitu versi CNN Internasional gitu ya.
Dan ini rendang ini merupakan makanan khas Indonesia yang berasal dari Sumatera Barat.
Dan rendang bahkan pernah masuk ke dalam satu dari 50 makanan terbaik dunia versi CNN Travel.
Nah, tahukah Anda jika ada filosofi dalam masakan rendang?
Berikut liputan koresponden CNN Indonesia Ruli Kurniawan dalam program Inside Indonesia.
Inilah tempat dengan sebutan Negeri Seribu Surau.
Ranah Minang adalah warisan Kerajaan Melayu dan Sriwijaya.
Saksi sejarah kolonialisme Belanda.
Padang tumbuh menjadi kota perdagangan sejak abad ke-18.
Perjalanan panjang Ranah Minang terekam dalam jejak kuliner.
Sebab bumbu dan rasa juga menyimpan riwayat.
Minangkabau tidak hanya identik dengan tradisi dan kearifan lokalnya.
Namun yang menjadi kekhasan dari Minangkabau adalah warisan turun-temurun dari sisi kulinernya.
Di desa Batu Hampar, Payakumbuh, perempuan paruh baya bernama Hairina biasa mengolah rendang.
Rendang adalah masakan khas Minang yang dimasak dengan bumbu melimpah dan santan.
Dalam waktu yang cukup lama.
Dengan tungku dan kayu bakar, hari itu Khairina memasak rendang daging sapi.
Ini suatu mesin yang sangat sederhana.
Jadi kalau kita mau meres santan, nggak perlu pakai tangan lagi, Bu.
Rasanya pun enak pakai ini daripada pakai mesin.
Wah.
ketawa di positif
Ada dua tumbuhan penting di Sumatera saat.
Padi, dan kelapa. Padi diolah menjadi nasi.
perposa keul jugar
Kelapa itu tidak.
Hanya untuk santan ya Bu ya.
Bahkan seluruh bagian dari kelapa.
Baik sabut ataupun batoknya.
Semua terpakai keseluruhan.
Untuk pembakaran juga. Ya.
Nggak ada tersisa ya, Bu, ya?
Semuanya masuk semua dalam masakan rendang.
Santan diolah dengan sayur,
Ikan atau daging.
Dengan banyak bumbu.
Orang Minang suka merantau.
Mereka harus membuat makanan.
Yang tahan lama.
Sendi peradaban Minang.
Daging adalah simbol.
Ninik Mamak sebagai pemuka adat.
Cabai ibarat alim ulama.
Yang tegas menegakkan syariat Islam.
Bumbu adalah cermin.
Atau karambia dalam bahasa Minang.
Cadiak pandai atau kaum intelektual.
Masakan ini ditempatkan pula.
Sebagai penanda status sosial seseorang.
Sebuah kenikmatan yang tinggi.
Sebuah masakan yang tinggi status sosialnya.
Itu memang butuh kerja yang ulet.
Butuh bahan yang banyak.
Butuh bahan-bahan yang baik.
Dan butuh kerja yang keras.
Terlebih dulu baru mencapai.
Derajat yang tertinggi.
Baru mencapai status yang terbaik.
Yang bisa kita dapatkan.
Butuh waktu 3 jam.
Memasak rendang di kuali besar ini.
Pakai nasi putih, Bu, kita makan.
Ada nasinya.
Sebenarnya rendang Padang itu tidak hanya
Tidak hanya rendang daging.
Tapi juga ada jenis-jenis rendang lain.
Yang tidak kalah unik.
Dan pastinya tidak kalah nikmat.